Setelah film karya anak bangsa Bali Beats of Paradise sukses di kancah perfilman internasional.
Film mengenai budaya Bali ini akan segera ditayangkan di bioskop Indonesia pada 22 Agustus mendatang.
Sutradara muda Livi Zheng Jumat siang melaunching film besutannya Bali Beats of Paradise di Kementerian Pariwisata, Jakarta.
Dalam film itu menampilkan keindahan pariwisata Bali dan mengangkat kisah inspiratif pemain dan komposer gamelan Nyoman Wenten. Being an artist is not really easy.
Yang mengejar mimpi sebagai seniman musik gamelan Bali.
Tak hanya itu, film yang berdurasi 56 menit itu mengangkat budaya Bali dan alam Indonesia.
Sebelumnya film ini sudah tayang di bioskop Amerika Serikat dan Korea.
Karena menurut sutradara Bali Beats of Paradise Livi Zheng, mendapat tawaran dan berkesempatan.
Untuk mendistribusikan filmnya di bioskop Amerika.
Pada November 2018 lalu sebelum akhirnya akan ditayangkan di Indonesia.
Sementara Kementerian Pariwisata mendukung promosi untuk film Bali Beats of Paradise.
Sebagai destinasi wisata dan budaya yang ada di Indonesia.
Pariwisata sangat mendukung khususnya langkah promosinya ya, film Bali Beats of Paradise, karena ini akan makin memperkokoh atau memperkuat citra.
Bahwa Bali itu adalah sebuah destinasi wisata yang indah, yang kaya akan budaya.
Dan ini bagian dari Indonesia.
Film karya Livi Zheng asal Jawa Timur ini juga akan tayang di bioskop Indonesia mulai 22 Agustus mendatang.